Nasi menjadi salah satu makanan pokok masyarakat Indonesia yang banyak diolah menjadi beragam.
Masakan dengan metode memasak yang berbeda-beda. Ada nasi yang digoreng, ada juga nasi yang direbus.
Atau yang biasa disebut bubur. Nasi putih dikenal sebagai makanan yang memiliki indeks glikemik.
Yang tinggi, di mana setelah makan kadar gula kita akan naik. Di dalam nasi juga terdapat
Kandungan protein, karbohidrat, lemak, dan kalori. Itu baru nasi putihnya saja loh. Kalau nasi yang
Diolah, apalagi ditambah topping seperti yang ada di nasi goreng, kalorinya pasti akan makin tinggi.
Tapi ternyata ada kok cara yang bisa dilakukan untuk mengurangi kadar kalori dari nasi putih.
Kira-kira sudah pada tahu belum ya? Oh iya, saya sih sebenarnya belum tahu malahan kalau itu.
Ternyata mungkin lebih sehat ya. Belum tahu sih. Oh, belum pernah tahu. Kalau di rumah masak nasinya gimana? Biasa aja pakai.
Rice cooker dengan takaran air, udah itu aja sih. Anda bisa coba nih memasak nasi dengan
Mencampurkan minyak kelapa. Caranya dengan merebus air hingga mendidih di panci. Kemudian tambahkan minyak.
Kelapa diikuti dengan berasnya. Kecilkan api dan masak selama 20 hingga 25 menit. Setelah nasi matang, biarkan.
Dingin, lalu menurut penelitian harus dimasukkan ke lemari es selama minimal 12 jam. Nasi kemudian
Dihangatkan sesaat sebelum dimakan. Tapi sebenarnya kalau tidak dimasukkan lemari es juga tidak apa-apa.
Jadi sesaat setelah dingin bisa langsung dikonsumsi. Semangkuk nasi berukuran sedang mengandung 250 gram kalori. Jika
Tambah minyak kelapa, kalori pada nasi itu bisa turun menjadi 150 kalori. Wah, kira-kira kenapa bisa begitu ya?
Menghentikan prosesnya itu tadi. Jadi yang patinya yang kompleks tadi itu sementara di stop sama dia.
Tidak sampai dipecah semua menjadi pati sederhana. Jadi begitu nasinya matang, dia sudah istilahnya.
Prosesnya terhenti sebagian, kemudian kan katanya didinginkan tuh, didinginkan terus besoknya boleh dipakai.
Sebentar, kemudian dikonsumsi. Dan ternyata itu memang menurunkan indeks glikemik. Jadi istilahnya kecepatan makanan untuk menaikkan kadar gula di
Dalam tubuh. Gimana, maukah Anda memangkas kalori nasi dengan minyak kelapa? Tapi yang harus diperhatikan.
Bukan hanya kalori saja ya. Gizi, serat seimbang juga pola makan teratur tetap menjadi hal penting.
Yang dibutuhkan oleh tubuh manusia. Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.